Willy Susetya, pria berusia 67 tahun, warga Pinang Sia Taman Sari, Jakarta Barat,
Yang menjadi pelaku perampokan toko emas cantik di Pasar Pecah Kulit Pinangsia, Taman Sari, Jakarta Barat.
Ditangkap Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat.
Willy ditangkap pada Rabu pagi di rumahnya yang tidak jauh dari lokasi kejadian perkara.
Di kawasan Kota Indah, Pinangsia, Taman Sari, Jakarta Barat.
Saat ditangkap, pelaku berusaha melawan hingga petugas terpaksa melumpuhkannya.
Dengan timah panas di bagian kaki.
Dari tangan pelaku, polisi menyita barang bukti berupa 4 pucuk senjata api organik,
Beserta 280 butir peluru, emas 24 karat seberat 3 kg yang belum sempat dijual.
Beserta satu unit sepeda motor matic yang ia gunakan dalam melancarkan aksinya.
Dia terlilit hutang dan dia punya mobil katanya digadaikan.
Jadi memang karena dia terlilit hutang yang bersangkutan ini.
Sehingga dia nekat untuk melakukan perampokan ini.